Dengan catatan gue harus jadi pembantu.
Hah? Jadi pembantu?
Gue juga kayak gini gak lama kok.
Gue bakal nyusun rencana buat balas dendam sama Laura.
Oh iya, gue punya kabar bagus nih buat lo.
Sekarang ini kan si Glenn sama si Lucky lagi musuhan.
Terus si Opi sama si Laura juga lagi musuhan.
Nah, kita bisa manfaatin ini buat ngadu domba mereka.
Wah, bener juga tuh.
Datang sendiri tadi?
Oh enggak, tadi aku sama Era.
Ngapain datang sama Era?
Glenn, kamu gak usah dendam kayak gitu deh.
Era kan saudara aku.
Kamu mau nggak antar aku ke perpus?
Tadi Sisi minta maaf sama aku. Dan dia ngajak kita berteman.
Gue juga mau temenan kok sama lo.
Biarpun kita nggak pacaran lagi.
Tapi gak ada salah kan kita temenan?
Ki, nggak baik kalau kita nggak nerima niat baik dari seseorang.
Ya udah, aku sih nurutin kamu aja, Yang.
Lu kalau macem-macem.
Balas dendam sama si Omas sialan itu.
Wah, gak bisa nih terus terusan didiemin gini.
Duh, tapi kalau dia nggak mau gimana ya?
Biarin aja deh, coba aja dulu.
Udah kabur terus datang lagi ke sini, ha?
Soalnya waktu itu tuh saya benar-benar kalut.
Karena gue tahu nih.
Gua kagak bisa jauh-jauh dari lo.
Aduh, jangan sekarang dong.
Saya ini benar-benar buru-buru.
Saya mau balas dendam sama si Oma sama Laura.
Tapi saya nggak pernah tahu caranya gimana.
Karena Paul tuh selalu aja ngebelain mereka.
Kalau lu bilang si bule itu selalu belain mereka.
Lu kasih aja si bule itu racun perusak otak.
Eh, saya nggak pernah ya mau bunuh Paul.
Biar bagaimanapun dia itu tuh suami saya.
Dan saya nggak mau dia mati.
Apalagi harta dia banyak.
Saya nggak mau sampai saya nggak kebagian apa-apa.
Eh, Nenek Rombeng.
Yang suruh lu bunuh dia itu siapa, ha?
Itu bule dikasih racun perusak otak biar otaknya lemah.
Jadi nggak belain mereka lagi.
Duh, tapi kalau misalnya Oma sama Laura curiga gimana?
Ya jangan lu kasih banyak langsung begitu.
Pelan-pelan aja biar kayak sakit beneran.
Ya ampun, rumah ini berantakan sekali.
Aduh Bang, ada apaan sih ribut-ribut?
Plong-plong berisik banget.
Mana si Safira? Kenapa dia belum beresin rumah?
Mulutnya sampai nyanter ke tetangga.
Udah deh, Bang, beginian mah.
Oh Mas, ini bukan pekerjaan kamu.
Ini tugasnya Safira.
Kenapa pekerjaan kamu di rumah belum selesai?
Maaf, Pi, tadi Mami ke rumah temen dulu.
Siapa yang kasih kamu izin keluar, hah?
Gak ada, Pi.
Kalau kamu tidak mau ikut aturan saya,
Kamu boleh pergi dari rumah sini segera aja.
Papi, please jangan.
Mami janji Mami gak akan ulang lagi.
Tidak ada maaf untuk kamu.
Aduh, Abang, jangan begitu, Bang.
Kan Safira orang juga, manusia juga kayak kita.
Ada salahnya, ada benernya juga.
Abah jangan kelewatan dong, Bang. Maafin dia dah.
Oh Mas, kenapa kamu malah belain dia terus?
Iya bang, ayah kagak ngebelain dia.
Cuman abang udah kelewatan.
Salah kan mesti ada.
Kebenarannya nggak apa-apa bang, maafin nih bang ya.
Lain kali tidak.
Makanya Samira, lu kalau keluar bilang-bilang dulu.
Jangan selonong boy aja ke sono.
Nah, tuh tahu-taunya Bang Paul marah.
Gua kan kesian sama lu.
Iya, Mas, thank you ya kamu udah belain saya.
Udah ya, lain kali jangan begitu.
Dasar perempuan kampung.
Kamu pikir saya bakalan terharu dengan pembelaan kamu?
Enggak sama sekali.
Justru bikin saya semakin bersemangat mau nyiksa-nyiksa kamu, tahu.
tunggu aku mau ke sana